Sementara itu, Menteri Koordinator Bidang Politik, Hukum dan Keamanan Mahfud MD.
Buka suara soal beberapa stasiun televisi yang masih ngeyel bersiaran analog.
Meski pemerintah sudah menggelar analog switch off.
Mahfud dan Menkominfo Johnny G. Plate sebelumnya meresmikan suntik mati TV analog.
Di Jabodetabek serta ratusan kabupaten kota lainnya pada Rabu pukul 2.
Waktu Indonesia Barat lalu.
Pemerintah sudah memutuskan kebijakan migrasi dari analog ke digital.
Sesuai dengan peraturan perundang-undangan dan kesiapan teknis.
Yang sudah dibicarakan dalam waktu yang cukup lama.
Dan semua cukup berjalan efektif.
Hanya ada beberapa.
Televisi swasta yang sampai sekarang dalam tanda petik tidak mengikuti.
Atau dalam tanda petik lagi membandel atas keputusan pemerintah ini.
Yaitu RCTI, Global TV, MNC TV, iNews TV, ANTV.
Dan tadi juga terpantau TV One.
Serta Cahaya TV.
Perlu saya sampaikan bahwa ESO itu adalah atas perintah undang-undang.
Dan ini sudah lama disiapkan dan dikoordinasikan.
Termasuk dengan semua pemilik televisi ini.
Nah, oleh sebab itu,
Terhadap yang membandel ini secara teknis.
Kami sudah membuat surat pencabutan izin stasiun radio atau ISR.
Bertanggal 2 November kemarin.
Lakukan siaran-siaran melalui analog.
Maka itu bisa dianggap ilegal dan bertentangan dengan hukum yang berlaku.